Kasus main hakim sendiri kembali terjadi.
Seorang mahasiswa di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Tewas setelah dihakimi warga karena dituduh mencuri di sebuah masjid.
Polisi pun langsung menangkap 10 tersangka dan menyita sejumlah barang bukti.
Jenazah Muhammad Kaidir dimakamkan di kampung halamannya di Pulau Selayar, Sulawesi Selatan.
Sebelumnya, jenazah korban yang merupakan mahasiswa salah satu perguruan tinggi swasta di Makassar ini
Sempat diotopsi di Rumah Sakit Bayangkara.
Jenazah korban diberangkatkan ke Pulau Selayar menggunakan perahu dengan diiringi ratusan warga.
Korban tewas Minggu 10 Desember lalu saat hendak ibadah dan beristirahat di sebuah masjid.
Di Kampung Jatialimbung, Kecamatan Bajeng, Kabupaten Goa. Saat hendak masuk masjid, tiba-tiba korban diteriaki maling. Bahkan, salah satu tersangka meneriaki korban di pengeras suara masjid.
Yang membuat warga langsung berkumpul dan menghakiminya. Warga yang beringas pun membakar sepeda motor milik korban yang berada di depan masjid. Ironisnya, aksi main hakim warga direkam hingga
jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru